Bandara Adi Sucipto Yogyakarta hingga pukul 10 pagi ini masih belum bisa beroperasi.
Karena proses pemindahan badan pesawat Garuda di landasan bandara itu belum selesai.
Akibatnya terjadi penumpukan penumpang di bandara dan sejumlah penumpang mulai antri untuk melakukan pengambilan tiket.
Menurut pihak Angkasa Pura I, Bandara Adi Sucipto diperkirakan baru bisa beroperasi pukul 1 siang waktu Indonesia Barat.
Badan pesawat GA258 masih berada di sekitar landasan pacu dan proses pemindahan masih menunggu datangnya peralatan khusus.
Dan terkait hal ini kita langsung saja ke Yogyakarta, sudah ada rekan kami Hendrawan Setiawan di Bandara Adi Sucipto.
Hendrawan, pada pagi hari ini pukul
10 direncanakan sebenarnya ingin mulai beroperasi, tapi ya informasi yang kami dapatkan itu belum bisa beroperasi.
Bagaimana dengan situasinya pada pagi hari ini di sana sekarang?
Beberapa menit yang lalu kami sudah mendapatkan konfirmasi dari GM Bandara atau Kepala Bandara Adi Sucipto Agus Pandu Purnama.
Yang menyatakan bahwa Bandara Adi Sucipto Yogyakarta masih akan ditutup sampai dengan pukul 15 waktu Indonesia Barat.
Hal ini terjadi karena proses pemindahan pesawat.
GA 258 dari landasan pacu 09 ini masih membutuhkan waktu cukup lama, sekitar 5 jam.
Posisi yang agak menyulitkan adalah posisi roda yang terbenam sekitar 40 cm di dalam tanah yang tidak keras.
Ini membutuhkan effort lebih banyak lagi untuk bisa memindahkan pesawat dari landasan pacu.
Dan kemudian dibawa ke pinggir dari tempat parkir pesawat.

Beberapa maskapai penerbangan yang terbang atau di delay, ditunda penerbangannya setelah jam 10 masih melakukan proses check-in seperti biasa.
Namun dengan penundaan inilah, penutupan bandara sampai dengan pukul 15, ini membuat penumpang yang terbang setelah pukul 10 harus mereschedule ulang atau menjadwal ulang penerbangannya.
Dan informasi yang kami peroleh dari pihak otoritas bandara mengatakan bahwa setidaknya ada sekitar 30 penerbangan yang terimbas.
Ada 23 penerbangan yang
Di cancel atau dibatalkan dan ada 3 penerbangan yang return to base atau kembali ke bandara awal.
Dan kemudian ada juga yang di-divert atau dialihkan ke bandara terdekat di Bandara Adi Sumarmo, Boyolali, Jawa Tengah.
Dan informasi yang kami peroleh, penerbangan ke Yogyakarta sementara ini di divert atau dialihkan ke Solo, Jawa Tengah.
Ada sekitar lebih dari 3.000 penumpang menurut otoritas Bandara Adi Sucipto Yogyakarta yang terimbas.
Akibat penutupan bandara.
Sampai dengan siang hari ini.
Ya, Hendrawan, ini cukup banyak juga ya.
Penumpang terimbas akibat adanya peristiwa ini.
Tapi jika kita berbicara mengenai teknis evakuasi badan pesawatnya sendiri,
Ternyata membutuhkan waktu lebih banyak.
Ini tambahan waktunya juga tidak sedikit ya.
Sekitar 5 jam.
Bisa diceritakan bagaimana teknisnya dari perpindahan badan pesawat ini sendiri?
Apa saja sih alat-alat atau peralatan khusus yang ditunggu?
Hingga membutuhkan waktu sekitar.
Jam lebih.
Ya, ini untuk melakukan pemindahan pesawat ini dibutuhkan alat khusus.
Alat ini tidak dipunyai oleh Bandara Internasional Adi Sucipto Yogyakarta.
Namun didatangkan dari Jakarta.
Sebenarnya didatangkan dari dua tempat.
Surabaya atau Jakarta.
Mana yang lebih cepat?
Namun ternyata yang lebih cepat adalah yang dari Jakarta.
Dan kemudian diturunkan di Solo, Boyolali, Jawa Tengah.
Kemudian di bawah lewat jalur darat ke Adi Sucipto.
Nah, ini menggunakan.
Seperti balon yang diisi dengan udara.
Dan ini nanti akan memompa atau mengangkat roda pesawat.
Untuk kemudian bisa ditarik atau di towing ke lokasi yang lebih aman.
Masuk ke landas pacu dan kemudian diparkir di lokasi yang diharapkan.
Oleh pihak otoritas bandara setempat.
Baik, terima kasih Hendrawan Setiawan atas laporan Anda langsung dari Yogyakarta.
Ya, memang ternyata ada alat khusus yang ditunggu.
Dari Jakarta begitu hingga membutuhkan waktu tambahan 5 jam.
Dan sayang sekali karena ada 3.000 penumpang yang harus menunggu.
Mungkin Andra juga pernah cerita tadi pagi kepada saya.
Bahwa banyak ada juga pengalaman pribadi yang bahkan tidak ada kejadian seperti ini pun.
Sebenarnya Bandara Yogyakarta ini sudah cukup crowded.
Bandara Adi Sucipto ini kan memang bandara yang sudah agak lama.
Kita tahu juga bisa dibilang juga ini berada di tengah kota.
Dan memang sekarang paling dekat seperti tadi juga Hendrawan bilang.
Penumpang ataupun calon penumpang dipindahkan ke Solo.
Untuk terbang dari Solo.
Tapi memang Yogyakarta sendiri sebenarnya sudah merencanakan untuk pindah.
Mempunyai airport baru atau pindah itu di Kulon Progo.
Di mana Kulon Progo itu jaraknya sekitar 40 km ke barat.
Jadi ini merupakan ya walaupun masih lama ya.
Masih tahun 2020 rencananya Angkasa Pura I itu akan menyelesaikan ini.
Tapi ya begitu banyak juga masalah-masalah yang masih ada gitu.
Seperti pembebasan lahan juga gitu ya.
Tapi kalau memang kita melihat dari Aji Sucipto sendiri ini.
Memang Adi Sucipto ini sendiri hanya mempunyai satu runway.
Dan kita tahu ini juga ruang tempat tunggunya juga kecil gitu.
Kalau pengalaman pribadi saya waktu itu.
Ada delay waktu itu?
Tidak ada delay saja.
Kalau kita lagi di ruang tunggu itu susah sekali untuk mendapatkan tempat duduk.
Dan waktu itu sempat juga saya ada satu pesawat yang delay itu pack sekali.
Sampai harus banyak yang berdiri dan.
Karena tidak kebagian tempat duduk ya dan.
Mudah-mudahan nanti saat dipindahkan ke Kulon Progo juga menampung pesawat.
dan juga penumpang juga lebih besar
Karena sekarang itu jika dibandingkan kemampuan untuk menampungnya tempatnya ini sendiri.
Cuman berapa ada? 3,5 3,5 juta.
Juta kalau
Kalau dia Adi Sucipto gitu per tahun.
Tapi kalau nanti rencananya yang di Kulon Progo itu menampung 50 juta penumpang per tahun.
Jadi ya pasti ya untuk bandara internasional di Yogyakarta.
Yang kita tahu Yogyakarta juga merupakan satu tempat.
Destinasi wisata gitu.
Wisatawan luar negeri juga ada ke situ.
Sayang sekali jika ini sampai terpengaruh juga ke wisata di Yogyakarta jika hal seperti ini terjadi.
Karena memang mudah-mudahan tidak terjadi lagi.
Karena memang juga Adi Sucipto ini adalah airport keempat tersibuk di Indonesia.
Jadi ya mungkin saatnya sudah harus diperbesar gitu kan.